Sementara itu, Presiden Joko Widodo menyampaikan rasa dukanya kepada masyarakat Lombok atas peristiwa bencana gempa bumi yang terjadi pada Minggu sore.
Jokowi telah menginstruksikan Menko Polhukam melakukan koordinasi penanganan pasca gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Jokowi mengatakan penanganan pasca gempa juga melibatkan sejumlah pihak terkait seperti BNPB, Kemensos, serta TNI Polri.
Selain kepada warga terdampak bencana, Presiden juga meminta penanganan terbaik pasca bencana gempa juga diberikan kepada seluruh turis asing yang berada di lokasi kejadian.
Jokowi mengaku belum akan berkunjung ke NTB agar kedatangannya tidak menghambat proses penanganan pasca gempa.
Saya atas nama pribadi dan atas nama masyarakat Indonesia mengucapkan duka yang dalam.
Atas banyaknya saudara-saudara kita di NTB yang meninggal karena gempa sore hari kemarin.
Tadi malam saya sudah memerintahkan kepada Menko Polhukam untuk mengkoordinasi seluruh jajaran yang terkait dengan ini.
Baik BNPB, Mensos, TNI, Polri, dan yang lainnya.
Kalau saya ke sana itu justru bisa mengganggu konsentrasi aparat yang sekarang ini sedang bekerja di lapangan.
Saya akan mencari waktu yang pas.
Baik itu pelayanan DC, pelayanan orang laporan, pelayanan patroli.
CK dan sebagainya.
Kalau misalnya masyarakat minta bantuan polisi, bagaimana pelayanan itu?
Yang pertama di situ.
Yang harus diutamakan.
Yang kedua kultur.
Itu harus kita rubah itu.
Zaman dulu yang tadi saya sampaikan serem segala macam dirubah.
Jadi zaman-zaman kultur yang sudah tidak mungkin digunakan lagi, tinggalkan.
Yang jelek-jelek tinggalkan semua.
Dan itu semua ada, nanti ada aturan dari Propam.
Ada peraturan Kapolri.
Dan ada undang-undang.
Ya, yang mengatur semuanya itu.
Yang ketiga ya manajemen media tadi.
Nah, sosok-sosok yang humanisnya polisi.
Keberhasilan polisi itu perlu disampaikan ke masyarakat.
Jadi kita tetap intens semuanya.
Kita berikan semuanya.
Ini loh seperti ini polisi sekarang ini.
Tidak, bukan seperti yang dulu lagi.
Tapi aware ya bahwa masih ada citra kayak misalnya UUD misalnya ujung-ujungnya.
Duit atau pungli itu aware bahwa itu masih ada dan terus dibersihkan.
Masih ada ya?
Masih ada yang kita temukan juga.
Masih beberapa yang kita kemarin tangkap sama Propam.
Kultur tadi harus dihilangkan.
Ada kemarin di beberapa Polres itu sudah.
Kita juga ada saber pungli.
Kan ada semua kita galakkan.
Jadi kalau ada yang memang ada penyimpangan ya kita luruskan.
Kita luruskan di
dan masyarakat juga bisa melaporkan sebetulnya ya
Melaporkan ke mana-mana.
Pada intinya citra ya, bahwa kepercayaan masyarakat akhirnya bisa meningkat lagi kepada kepolisian.
Terima kasih Pak Argo Yuwono sudah bergabung.

Saya kan berterima kasih sama Pak Argo.
Belum terima kasih sama Nindi.
Kita mau nonton berdua ya, Pak ya. Aduh.
Jadi lagu apa kita, Nindi?
Karena saya baru menikah.
Nindi belum menikah.
Supaya cepat-cepat menikah.
Nindi dulu ya.
Kita dibantu sama teman kita di sana.
Menarilah.
Selalu ku.

Kepadaku.
Dan buat kau bersedih. Bila nanti saatnya telah tiba.
Ku ingin kau menjadi milikku, berjalan bersamamu dalam terik dan hujan.
Berlarian ke sana kemari dan tertawa. Namun bila saat berpisah telah tiba.
Izinkan ku menjaga dirimu. Berdua menikmati pelukan di ujung waktu.
Sudilah kau temani diriku.